Junaidi mengembangkan usaha pembuatan bonsai kelapa di rumahnya di Jalan Sukarela Ujung,
Kecamatan Sukarami, Palembang, Sumatera Selatan.
Berbagai tanaman hias tampak memadati halaman rumahnya.
Selain kelapa coklat dan kelapa hijau, ada pohon kelapa gading susu dan oranye yang dibonsai atau dikerdilkan.
Dibutuhkan ketelatenan merawat bonsai agar menjadi tanaman hias yang indah dan juga waktu yang cukup panjang.
Untuk membuat bonsai kelapa, tunas pohon kelapa dibersihkan dan dipindahkan ke dalam pot yang sudah diberi media tanah serta pupuk.
Ada juga yang diletakkan di media air sehingga akarnya tumbuh bergantung pada bentuk bonsai yang diinginkan.
Di teras rumahnya, Junaidi membentuk bonsai kelapa seperti perut semut.
Ada yang akarnya terlihat menyelubungi bonggol kelapa dan ada juga yang orisinal.
Ia juga menggunakan teknik sayatan mawar pada kelopak yang baru tumbuh.
Kelopak tersebut disayat dengan pisau kecil, dipotong dan dibersihkan untuk menjaga daun kelapa tidak membesar dan pohon kelapa tetap kerdil.
Makanya kelapa ini bisa mahal karena proses.
Dan dari keunikan kelapa ini ya pertama ya dari kita bagaimana kita motivasinya membuat itu.
Apa yang bikin seperti contoh apa ya? Seperti ini seperti kalau kayak semut atau apa ini, itu semuanya kombinasi kita.
Kini Junaidi terus kedatangan para pehobi bonsai.
Kelapa. Mereka mencari tanaman yang unik untuk menghiasi pekarangan rumah.
Harga yang ditawarkan pun bervariasi mulai ratusan ribu hingga belasan juta rupiah.
Saya senang, Pak, karena saya lebih senang ke bonggolnya, Pak.
Karena bonggol gede tapi kecil gitu loh, Pak.
Jadi kesannya kelapa itu bisa lebih kecil dari yang aslinya gitu. Mau ditaruh di mana, Pak?
Di rumah, Pak, saya punya koleksi di teras, Pak.
Sejumlah pameran bonsai kelapa di kabupaten dan kota di Sumatera Selatan telah diikuti Junaidi.
Bonsai kelapa buatannya bahkan dibeli oleh bupati dan wali kota.
Di tengah pandemi COVID-19, ia juga memasarkan bonsai kelapa melalui media sosial.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.